Kita, mulai sekarang kita itu harus iya sekata karena kita.
Untung tadi sekretaris kamu nyimpenin HP aku.
Aku gak kebayang gimana tadi kalau HP aku hilang di tempat lain.
Udah pasti nggak ketemu lah.
Sebenarnya apa sih yang terjadi?
Kelihatannya sampai panik kayak gitu.
Lex, kamu kan tahu Pak Remon itu sekarang lagi nggak berhenti nyelidikin soal aset peninggalan Pak Jaka.
Dan soal kematian Pak Jaka.
Karena tadi itu tiba-tiba aja Pak Remon nanya ke aku soal hutang perusahaan Pak Jaka.
Sementara dia tahu kalau waktu itu aku menjabat sekretarisnya Pak Jaka.
Jadi dia yakin kalau aku tahu semuanya.
Ternyata Pak Remon hanya curiga sama Lydia.
Berarti posisiku masih aman kalau seperti ini.
Terus kamu jawab apa emang?
Ya tadi aku bilang aku lupa.
Tapi yang pasti, aku bilang kalau beberapa hutang Pak Jaka menguras aset Pak Jaka pada saat itu.
Ya, bagus gitu.
Aku rasa jawaban kamu udah benar.
Jadi kamu nggak perlu terlalu panik lah.
Lex, kamu kan tahu Pak Remon.
Pak Remon itu orangnya cerdas.
Jadi nggak mungkin dia terima begitu aja dengan alasan lupa yang aku buat.
Ya, ya. Ya udah.
Nanti coba aku pikirin gimana solusinya.
Aku akan cari jalan keluar.
So gimana? Kan lo
Udah pindah ke Indo nih. Lo lebih
Suka di sana di Aussie.
Atau di Indo? I like Indo.
Sih, Mel. Serius loh? Iya.
Enakan sana ya? Hey.
Hey girls. Boleh gabung nggak?
Gue pergi aja. Mel.
Gue yakin Mel pasti bakal balik kayak dulu lagi.
Aduh Tasya, mungkin dia tuh lagi kesel aja kali.
Emang Mel masih suka marah-marah ya?
Oh, don't bother, jangan ditanya deh.
Mel emang sering banget kayak gitu.
Ya kalau lagi kayak gitu lebih baik diem aja sih.
Kalau nggak, iyain aja biar masalahnya cepet kelar.
Lo yang sabar ya, Nom.
Atau dia neken lo gitu.
Tapi ya kadang-kadang emang suka annoying banget.
And suka nyuruh-nyuruh gitu, seenaknya.
Mel persis sama gue yang dulu.
Kalau Tasya sama Vanya ini udah kayak pesuruh gue dulu.
Eh, tapi bentar deh.
Kira-kira si Rizky bakal bocor gak sih sama si Putri sama si Citra?
Secara gitu mereka kan juga sahabatan.
Dulu si manusia kulkas juga punya masa lalu yang gak enak sama Naomi.
Jadi kayaknya nggak mungkin deh kalau dia ngebahas Naomi ke Putri ataupun ke yang lain-lain.
Udah lo tenang aja, Tat.
Kita bertiga harus sepakat.
Kenapa sih sayang? Kok aku nggak boleh deket-deket sama Naomi?
Jawabannya adalah karena aku tidak mau kamu seperti Naomi.
Ya salah dong, Gi. Kok gitu sih?
Loh, jawaban lo kurang tepat.
Yang ada ntar pacar kita curiga.
Tak, kasih tau yang bener.
Nah, karena gue sama pangeran itu setuju, sepakat.
Buat lo itu gak mau kayak Naomi.
Yang kerjanya dulu kayak tahu kan, kayak gimana.
Itu jawaban yang tepat, singkat, padat.
Ya maaf, gue kurang endingnya doang sedikit.
Ingat ya lo berdua.
Sama sekali nggak ada.
Oke, cari jawaban yang aman.
Lo tenang aja.
Gue udah catet dan ingat baik-baik jawaban-jawaban amannya tadi.
Berarti seia sekata, oke?
Dead Flowers, seia sekata.
seiya sekataku gitu anak slide kalau main
Dalam hal apa, Tak?
Lo lagi gak nyembunyiin apa-apa dari gue kan?
Putri usus goreng.
Sia sekata dalam mengerjakan tugas-tugasnya Pak Regar.
Supaya kita semua mendapatkan nilai yang A.
Betul banget, nah cakep emang.
Kita bertiga tuh lagi ada kelas minornya Pak Regar.
Kalau bohong, kalian semua buat.
Rambut kita kan mahkota kita ini.
Gue gak mau kayak.
Kayak dokter Jamal.
Tapi dia yang nyelamatin hidup gue.
Oke, saya tunggu sampai siang ini ya.
Oke, terima kasih.
Permisi, Pak Bos.
Pak Haris sudah datang.
Silahkan, silahkan, dok.
Terima kasih, Pak.
Maaf ya, Pak Haris.
Saya suruh datang ke sini lagi.
Kebetulan saya ada meeting dengan klien deket-deket sini.
Sekalian aja saya mampir.
Baru aja tadi.
Saya bertemu dengan Bu Lydia.
Saya tanyakan semua soal hutang piutangnya Pak Jaka.
Dan guess what? Dia jawab apa?
Pak Raymond nggak perlu khawatir.
Semua alur hutang perusahaan bisa dilacak.
Hanya butuh waktu saja.
Semua besar hutang perusahaan.
Ke mana saja dibayarkan dan besarnya berapa itu bisa dilacak.
Bu Lydia tidak bergerak sendiri.
Pasti ada orang lain di belakangnya.
Saya akan selidiki pelan-pelan.
Begitu dapat informasi baru.
Terima kasih ya, Pak.
Saya permisi, Pak.
Iya, Pak Bos.
Kita ketemu Myro.
Saya dengar dari bagian tata usaha katanya kamu lagi ngurusin kepindahan kamu ke London ya?
Kenapa mendadak sekali sih, Riz?
Apa sih yang membuat kamu memutuskan untuk pindah kuliah ke luar negeri?
Itu benar apa hoax?
Semua itu benar, Pak.
Karena terus terang aja sebagai calon menantu favorit.
Susah banget saya ngelepas kamu untuk pergi ke luar negeri, Riz.
Nggak bisa ditunda aja dulu, Riz?
Penampilan Pak Bos hari ini kayak Al Pacino.
Pakai baju kantornya cantik.
Mana pakai daster.
masuk masuk masuk masuk masuk kamu
ucap pemandangan aja